Iya, kita nonton di semua.
Apa yang dilakukan oleh teman-teman mahasiswa ini memang berangkat dari inisiatif teman-teman Ridho seangkatan.
Jadi ini teman-teman seangkatan yang semalam habis nobar.
Terus berusaha mengekspresikan dukungnya lewat cara ya memasang foto Ridho di sudut-sudut kampus.
Tentunya kami dari pihak universitas mendukung.
Paling enggak selain memberi semangat ke Ridho secara tidak langsung.
Paling tidak ini juga mengajak ke sivitas, ke mahasiswa yang lain.
Bahwa kita punya mahasiswa yang hari ini sedang berlaga.
Paling tidak dengan doa atau dengan dukungan itu mungkin.
Akan memberikan energi yang lebih, terutama bagi Rito dan tim.
Dan tentunya ini punya signifikansi yang positif bagi Indonesia.
Begitu di dalam konteks sepak bola internasional.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.